Sikap gue di depan ibu. Pangeran udah. Putri usus goreng, kamu percaya sama aku ya. Kamu jangan percaya sama Mel.
Mending lo gak usah kejar Rizky dulu.
Kasih dia waktu buat tenangin diri.
Emang gara-gara gue dia jadi gak tenang ya?
Lo gak usah salah paham dulu.
Maksud gue, gue gak mau kalau Rizky itu sampai niat banget buat pergi dari sini.
Lagian lo gak mau kan?
Kalau sampai Rizky benar-benar pindah ke London buat kuliah.
Jadi please, kasih dia ruang ya.
Dan jangan tekan dia dulu.
Gak nyangka Mel ternyata dulu cupu banget ya.
I mean, Mel yang sekarang kan terkenal tajir, anak orang kaya.
Ternyata dulunya pesuruh lo doang ya?
Ya, sekarang gue ngerti kenapa Mel gak mau lo masuk geng micin.
Takut kalah saing.
Oh no, bukan kita yang namain itu.
Anak-anak kampus aja yang tiba-tiba manggil kita itu.
Awalnya sih sebel, tapi ya udahlah ya.
Lama-lama kita juga manggil diri kita itu.
Oh no, itu cerita kemarin.
Sebelum gue sama dia berantem.
Kali aja you and me bisa jadi sahabat.
Iya. Lo mau kan bentuk geng baru sama gue?
Hanya untuk ngasih tahu Mel.
Kalau dia tuh sebenarnya bukan siapa-siapa.

masih nggak dipercepat lagi
Apa nggak bisa dipercepat lagi?
Pengurusan surat pindah saya.
Semua butuh proses. Kamu harus sabar ya, Riz.
Tapi saya harus secepatnya pindah dari kampus ini, Bu.
Semua data-data dan berkas yang kamu butuhkan.
Itu harus dilegalisir.
Sementara dekan dan para petinggi kampus itu.
Itu sedang tugas keluar kota.
apa nggak bisa diwakilin dulu bu
nanti kalau semuanya sudah siap
Nanti kalau semuanya sudah siap, pasti akan saya info ke kamu.
Lo harusnya tahu.
Ngurusin berkas pindah kuliah kayak gini tuh gak segampang itu.
Kalau terus-terusan diteror sama Naomi.
Ya, gue ngerti perasaan lo.
Gue ngerti keadaan lo sekarang.
Ya mending kita berdua ngobrol di luar.
Yang penting lo ikut gue sekarang. Yuk.
Udah gak usah diam kayak gitu, ikut gue.
Putri usus goreng.
Kamu percaya deh sama aku.
Kamu ngapain coba mau jelasin ke ibu?
Nanti ibu malah marah.
Ibu malah kecewa kalau tahu aku bohongin ibu.
Kenapa kejadian ini harus datang?
Di saat gue lagi mau ngerencanain surprise buat lo, Put.
Rencana gue bisa aja terancam gagal.
Karena ibu pasti gak akan kasih izin ke Putri buat keluar selain ke kampus.
Gue harus minta bantuannya Citra.
Lo udah mau pulang kan?
Kalau gitu bareng gue aja yuk.
Gue mau pulang bareng lo, sekalian ketemu sama ibu.
Lo tuh mau ngapain lagi sih, Mel?
Bisa gak sih gak usah ganggu?
Gue udah muak.
Lo tanya aja Putri, gimana sikap gue di depan ibu.
Putri usus goreng, kamu percaya sama aku ya.
Kamu jangan percaya sama Mel.
Pangeran, udah dong.
Kamu hargain sikap perubahan Mel.
Kamu jangan nuduh Mel jahat terus.
Kan semua orang berhak untuk berubah jadi lebih baik.
Emang betul Putri Usus Goreng.
Tapi itu gak berlaku sama Mel.
Aku kenal banget sama Mel.
Aku tahu persis itu kayak gimana sifatnya.
Kenal dari dulu bukan berarti kamu berpikir kalau Mel gak akan pernah bisa berubah.
Lo selesain dulu aja masalah lo sama pangeran.
Takutnya nanti gue dianggap ganggu lagi.
Pangeran, aku pulang sama Mel.
Yaudah, kamu jangan ngikutin aku pokoknya.
Putri usus goreng, kamu balik sama aku ya.
Ya aku mau pulang sama Mel, udah deh.
Hargain keputusan aku, oke?
Nanti itu jadi urusan aku.
Aku yang selesain sendiri.
Tapi tadi gue denger Mel ngomong perfect di dalam hatinya.
Apa perasaan gue ya?
Sebenarnya gue gak tenang liat Putri pulang diantar sama Mel.
Tapi gue juga gak mau kalau Putri jadi marah gara-gara gue maksa ngikutin mereka.
Padahal kalau Mel ke rumah Putri.
Dia pasti bakal tahu masalah antara gue dan Putri.
Apalagi masalah gue dan ibu.
Gue takut Mel akan manfaatin itu.
Gue gak mau kalau Mel sampai tahu ibu lagi marah sama gue.
Tapi gue gak enak nolak Mel.
Karena gue juga mau ngindarin pangeran.
Supaya dia gak nekat buat nemuin ibu.
Kamu bisa hadapin ibu ya, Putri.
Usus goreng.
Kebiasaan si Gio nih.
Kalau diajak ketemuan ngaret mulu kerjaannya.
Mentang-mentang lagi bucin.
Apaan sih, gak usah GR.
Seneng kan pasti?
Kasian tuh tadi nunggu.
Sorry Ta, tadi gue agak lama.
Soalnya tadi gue nyuruh Dinda datang ke sini.
Eh, gimana tuh masalah planning buat surprise si Putri?
Oh, tenang aja. Tadi gue udah cerita ke Baby Kriwil.
Dan lo tau, ternyata dia punya kenalan sama apa yang lagi kita cari.
Tenang aja, semuanya aman.
Gue udah telepon temen gue, katanya dia mau nyiapin semuanya.
Mantep, cakep banget tuh.
Tapi BTW, lu ikut kan nanti buat surprise Putri?
Ya pasti ikut lah.
Orang dia bantuin kita kok, Dinda ini punya andil.
Untuk mensukseskan surprise-nya Putri.
Apalagi kan status dia sama gue pacar kesayangan.
Baby kriwilnya gue jadi harus nempel terus dong sama gue.
Tunggu apa lagi? Mending sekalian.
Ngasih tahu pangeran sekarang.
Eh, mau ke mana lu?
Belum duduk, belum apa-apa.
Kelamaan. Yaudah buruan, ayo.
Kita nggak mau makan dulu? Makan dulu aja lah.
Itu kesian Ata sendirian.
Gak ada yang nyakitin lo.
Lo yakin banget mau pindah kuliah ke London?
Lo gak kasihan apa sama Tante Lydia?
Pasti Tante Lydia bakal kesepian banget.
Pasti lo belum kasih tahu Tante Lydia kan soal ini?
Nyokap gue udah tahu dari Naomi.
Jadi Naomi datang ke rumah gue.
Dia minta gue gak usah pergi ke London.
Itu ada nyokap gue.
Ya mungkin dia gak mau kehilangan lo lagi, Riz.
Emang lo gak mau kasih kesempatan satu kali lagi sama dia?
Bahas kejadian di kampus.
Pokoknya nanti kalau ada lagi gue bakal.
Gue masih belum bisa lupain apa yang dia udah lakuin ke gue, Cit.
Emang lo gak mau maafin kesalahan dia, Riz?
Secara kan gue tahu lo itu bukan tipe yang pendendam.
Sebenarnya gue udah maafin dia, Cit.
Jauh sebelum dia datang ke sini.
Tapi kesalahannya itu fatal banget.
Sampai kapan pun gue gak bakal bisa lupain.
Gue gak bakal paksa lo untuk maafin kesalahannya si Naomi.
Atau kasih kesempatan sama dia.
Tapi kalau masalah lo pindah ke London, gue nggak bisa.
Lo jangan pergi ya.
Ya demi gue sama Putri.
Berat banget gue ninggalin Putri sama Citra.
Apalagi mereka udah bisa ngerubah hidup gue.
Tapi gue gak bisa ngebiarin Naomi datang lagi di hidup gue.
Karena itu sama aja membuka luka lama.
Lo masih gak mau kasih gue kesempatan.
Buat deket lagi sama lo, Riz.
Cinta banget ya sama Rizky.
Gue bisa bantu lo?
Kalau mau deket lagi sama Rifki.
Bukannya lo tuh gak akur ya sama Rizky?
Yang ada nanti dia malah emosi sama lo.
Gue harus bisa yakinin Naomi.
Dengan gitu, dia pasti mau jadi sahabat gue.
Lo tunggu aja waktunya, Mel.
Gue bakal ngumumin ke semua anak-anak di kampus.
Kalau Naomi jauh lebih cool dibandingin lo.
Sampai jumpa.